Sudah setahun terakhir, Raditya Aishi memakai kipas angin di kamarnya.
Terlebih saat suhu di Kota Bandung cukup tinggi seperti 2 bulan terakhir ini.
Intensitas penggunaan kipas angin pun semakin tinggi.
Biasanya ia menggunakan kipas angin saat siang hari dan malam hari sebelum tidur hingga pagi.
Selain dinilai lebih praktis dan murah,
Mahasiswa semester 7 ini mengaku tidak ada keluhan berarti bagi kesehatannya.
Ketika menggunakan kipas angin semalaman.
Sejauh ini sih aman-aman aja ya terkait penggunaan kipas angin kalau dari diri aku.
Hanya saja untuk penggunaan kipas angin itu aku tidak langsung ke arah badan.
Aku lebih menggunakannya untuk diarahkan ke arah tembok atau enggak ke arah langit-langit.
Biar tubuh aku tidak masuk angin.
Karena ketika nanti kipas angin itu mengarah ke diri aku.
Aku ngerasanya kayak lebih mual dan kurang enak badan sih kayak gitu.
Meski penggunaan kipas angin saat musim panas cukup efektif untuk mengurangi rasa gerah,
Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Immanuel mengingatkan,
Menggunakan kipas angin terlalu lama, terlebih semalaman saat tidur,
Dapat menimbulkan sejumlah risiko bagi kesehatan tubuh.
Bagi seseorang yang sensitif terhadap debu dapat menyebabkan alergi kambuh.
Mengingat di ruangan dengan sirkulasi yang kurang baik,
Kipas angin akan menciptakan perputaran udara yang kering sehingga menyebabkan hidung kering.
Sementara bagi seseorang yang memiliki kebiasaan tidur dengan mulut terbuka,
Penggunaan kipas angin dapat membuat mulut dan tenggorokan kering.
Sehingga menjadi tempat kondusif bagi kuman dan bakteri untuk berkembang dan berisiko terkena ISPA.
Dehidrasi juga dapat terjadi karena penggunaan kipas angin membuat keringat yang keluar menjadi terserap.
Sehingga tubuh seseorang cenderung kekurangan air.
Itu khusus buat orang yang punya penyakit Bell's palsy, dia sensitif sama suhu.
Kan kipas angin tuh kan bagaimanapun dia kalau kita berkeringat dia membuat jadi dingin kan.
Menurunkan suhu dari kulitnya. Nah, itu bisa membuat memicu Bell's palsy-nya kambuh.
Memang bisa. Jadi kalau untuk orang penderita Bell's palsy tidak disarankan kipas angin ke wajahnya.
Masyarakat diimbau untuk memperhatikan langkah aman dalam menggunakan kipas angin.
Dengan mengatur posisi kipas angin agar tidak langsung mengarah ke tubuh.
Rutin membersihkan kipas angin dan hindari meletakkan kipas angin terlalu dekat dengan tubuh.
Rizka Rizlia, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.